Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi merespon adanya keluhan pada transportasi LRT Jabodebek yang telah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ia meminta maaf dalam pengoperasiannya masih ada kekurangan.
Budi Karya mengakui sistem operasi LRT belum sempurna.
Kemenhub akan terus berkoordinasi dengan PT KAI, LEN, Inka, dan Siemens yang bertanggung jawab atas aspek persinyalan moda transportasi LRT.
Budi menjelaskan produk ini mayoritas dibuat oleh anak bangsa sehingga pemerintah masih terus berupaya menyempurnakan sistem baik sarana maupun prasarana.
Sejumlah keluhan disampaikan penumpang LRT di media sosial, mulai dari penumpang sempat tertahan di stasiun Cikunir 2 hingga penyejuk udara yang mati selama 10 menit dengan kondisi penumpang berada di dalam kereta.
Kereta api ini adalah karya anak bangsa. Pasti banyak yang kita baru belajar.
Kita tidak mengelola bahwa itu masih belum sempurna, tapi saya akan koordinasikan dengan KAI, dengan LEN, dengan Inka, dengan Siemens, supaya itu lebih baik. Ya.
Jadi memang kalau ada kekurangan-kekurangan kita minta maaf.
Tak hanya Menhub Budi Karya Sumadi, operator LRT Jabodebek PT KAI pun menyampaikan permohonan maaf.
Atas terjadinya gangguan teknis salah satu gerbong.
LRT di Stasiun Cikunir, Bekasi, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Gangguan teknis terjadi di salah satu gerbong LRT, yakni pintu gerbong tidak dapat menutup dengan sempurna.
Akibat gangguan tersebut terjadi keterlambatan perjalanan LRT selama hampir 1 jam.
Joni menyatakan gerbong yang mengalami gangguan teknis itu sudah ditangani oleh PT Inka dan dibawa ke depo mekanik untuk diperbaiki.
Gangguan teknis listrik dan AC yang mati di gerbong LRT juga terjadi di Stasiun Halim.
Tetapi hanya berlangsung beberapa menit yang kemudian berfungsi normal kembali.
Gangguan teknis yang terjadi pada Rabu kemarin menjadi bahan evaluasi untuk memperbaiki layanan LRT Jabodebek.
Tim Liputan CNN Indonesia.